Kajian dampak lingkungan untuk ibu kota negara baru di Kalimantan terus dilakukan.
Riset Forest Watch Indonesia menyebut ibu kota negara baru masih berpotensi terkena bencana alam, terutama banjir.
Dalam rilis kajian lingkungan Ibu Kota Negara Baru oleh sejumlah organisasi non-pemerintah di Jakarta Pusat Selasa sore,
Peneliti Forest Watch Indonesia, Anggi Prayogi Putra menyatakan.
Ibu kota negara baru sebenarnya punya potensi terhadap bencana alam.
Hal ini bertolak belakang dengan alasan pemerintah untuk memindahkan ibu kota negara ke Kalimantan Timur karena menghindari bencana.
Anggi menjelaskan wilayah tersebut punya resiko tinggi banjir, terutama di wilayah Teluk Balikpapan.
Dari dua riset, yaitu indeks bahaya banjir dan indeks kerentanan banjir yang memiliki nilai yang tinggi di atas 0,5. Artinya.
Bahwa dengan indeks bahaya banjir yang tinggi, artinya secara histori pesisir Teluk Balikpapan merupakan area yang bahaya yang tinggi secara histori.
Artinya dari masa lalu sampai sekarang masih sering terjadi banjir.
Sementara Direktur Eksekutif Organisasi Trend Asia Yuyun Indradi mengatakan, pembangunan ibu kota negara baru di Kalimantan Timur akan membawa dampak buruk bagi lingkungan.
Hal ini disampaikannya dalam rilis hasil.
Kajian Ibu Kota Baru Buat Siapa?
Di Jakarta Pusat, Selasa sore.
Karena memang pembangunannya belum terjadi, tetapi bahwa kecenderungan dan potensi kerusakan yang bisa terjadi saat ini adalah beberapa fakta.
Misalnya lubang tambang yang ada di mana-mana di sekitar wilayah itu, yang notabene itu akan meracuni tanah dan air.
Dan kemudian rencana pembangunan PLT.
Yang saat ini sedang dijalankan, ada sekitar 7 PLTU baru di Kalimantan Timur yang sedang dibangun dan akan bertambah lagi seiring dengan rencana perpindahan yang membutuhkan sekitar 1,5 gigawatt pasokan listrik.
Ia juga menambahkan konsep Green City yang dicanangkan pemerintah belum dapat mengurangi dampak buruk lingkungan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.